Setelah melakukan pemeriksaan intensif,
Akhirnya petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Menetapkan 8 tersangka dalam kasus penganiayaan.
yang mengakibatkan tewasnya Haringga Sirila.
Supporter sepak bola asal Jakarta menjelang laga Persib.
Versus Persija di area luar Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Petugas juga masih mengejar bobotoh lain yang diduga terlibat aksi tersebut.
Kedelapan pria itu ditetapkan sebagai tersangka.
Setelah petugas memeriksa 16 saksi secara intensif.
Peristiwa ini berawal saat korban yang sedang berboncengan dengan temannya.
Ataupun dengan seorang warga terkena sweeping yang dilakukan Bobotoh.
Korban berusia 23 tahun yang diketahui memiliki KTP DKI Jakarta.
Selanjutnya menjadi sasaran amukan massa yang melakukan penganiayaan hingga tewas.
Selain menyita pecahan kursi, kayu, dan batu,
Petugas mengamankan pakaian serta celana korban akibat perbuatan tersebut.
Pelaku akan dijerat dengan pasal 179.
KUH Pidana tentang penganiayaan bersama.
Yang mengakibatkan hilangnya nyawa seseorang.
Dengan ancaman hukuman maksimal 7 tahun penjara.
Lalu polisi melakukan langkah-langkah.
Yang pertama adalah melakukan penangkapan terhadap para pelaku.
Pada saat itu diamankan 5 orang di TKP.
Setelah itu Satreskrim membentuk tim sehingga melakukan pengembangan.
Sehingga mengamankan sekitar 16 orang.
Dari 16 orang ini, 8 orang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Dengan umur yang variasi, ada yang di bawah umur 17 tahun.
Ada juga yang sudah 40 tahun.
Para pelaku kita jerat dengan pasal.
170 atau penganiayaan secara bersama-sama.
Yang mengakibatkan korban meninggal dunia.
Sampai saat ini terhadap para pelaku masih dilakukan penyidikan.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatan.